TPU Muslim Cipageran merupakan pemakaman COVID-19 yang terdapat di kota Cimahi, Jawa Barat.
Namun lahan pemakaman seluas 6.000 meter persegi ini kini mulai menipis ketersediaannya.
Dibagi ke dalam 8 blok, setiap blok memiliki kapasitas hingga 50 petak makam.
Namun karena antar petak membutuhkan jarak 2,5 meter atau lebih lebar dari biasanya,
Maka setiap blok hanya bisa terisi 80% dari kapasitas.
Di TPU Muslim Cipageran, makam COVID-19 dimulai dari blok yang paling akhir, yaitu Blok H.
Saat ini Blok H, G, dan F sudah penuh.
Menyisakan Blok E yang tinggal memiliki kapasitas 40 petak makam saja.
Sebagai antisipasi semakin sedikitnya makam COVID-19.
Pemkot Cimahi menyediakan lahan pemakaman COVID-19 yang baru di kawasan Lebak Saat.
Kecamatan Cimahi Utara.
Di lahan seluas lebih dari 800 meter persegi ini,
Yang rencananya akan dijadikan pemakaman COVID-19 di Kota Cimahi.
Dengan kapasitas 270 petak makam.
Dengan adanya lokasi pemakaman di Lebak Saat,
Maka warga Cimahi yang meninggal karena COVID-19.
Tidak akan kesulitan mendapatkan lokasi pemakaman hingga beberapa bulan ke depan.
Yang hari ini per rata-rata tiap hari 2-3 orang.
Sehingga bisa diperhitungkan kira-kira 3 bulan ke depan.
Itu masih bisa terakomodasi untuk lahan pemakaman.
Sebagai persiapan untuk pemakaman COVID-19,
Maka setiap harinya digali lubang makam yang baru.
Yang baru sudah siap pakai.
Yang sisa 40 makam juga.
Yang blok E tadi siap pakai.
Dan bahkan sekarang sudah disiapkan setiap hari ataupun persiapan itu.
Ada 5 liang yang disiapkan sehingga apabila terjadi.
Tidak perlu lama-lama lagi.
Setiap hari ada siap, standby adalah 5 liang.
Saat ini Kota Cimahi berada di zona merah.
Atau level tertinggi kewaspadaan penyebaran COVID-19.
Hingga Senin sore, data dari Pusat Informasi COVID-19 Cimahi menunjukkan
Di mana 587 di antaranya merupakan kasus aktif.
Helmi Suryanegara, Cimahi, Jawa Barat.